Hari ini 6 Januari 2017, pemerintah resmi menetapkan tarif baru pengurusan surat-surat kendaraan.
Naiknya biaya pengurusan administrasi surat-surat kendaraan menimbulkan reaksi beragam dari warga.
Mulai dari keluhan minimnya sosialisasi hingga keberatan terhadap penetapan tarif baru.
Kepolisian Republik Indonesia secara resmi menetapkan kenaikan tarif administrasi surat-surat kendaraan dimulai pada 6 Januari 2017.
Kenaikan ini dibuat berdasarkan Peraturan Pemerintah Nomor 60 Tahun 2000.
Kenaikan ini menurut Kapolri bukan semata-mata karena naiknya biaya material, STNK, dan BPKB.
Tetapi atas dasar pertimbangan beberapa lembaga termasuk Badan Pemeriksa Keuangan.
Nantinya, pendapatan yang diperoleh akan dialokasikan untuk kepentingan umum.
Kebijakan pemerintah tak selamanya diterima masyarakat.
Beragam komentar muncul.
Baik pro dan kontra.
Berikut pendapat warga.
Ya, kalau untuk kenaikan ini ya kelihatannya.
Pemerintah kurang bijaksana. Karena apa? Kalau untuk mengharapkan penerimaan pajak.
Bukan penerimaan, bukan pajak, bukan di sektor ini, Pak. Karena ini kontribusinya cuma sekitar 2%, sedangkan di sektor lain masih banyak. Apalagi dengan kenaikan yang 300% ini, saya rasa cukup mengagetkan ya buat masyarakat. Apalagi konfirmasinya katanya dengan kenaikan.
sebenarnya itu nggak perlu dipisahkan begitu
Yang diduga oleh masyarakat banyak bahwa kenaikan itu ternyata tidak besar, hanya administrasi saja ya kurang lebih 50.000. Jadi di luar perkiraan.
Kita semua tadi kita pikir pajak yang
Naik, ternyata tidak. Jadi masyarakat.

Pribadi itu ngurus sendiri juga harus diutamakan, jangan agen juga agen yang diutamakan. Kalau nanti pribadi di apa, pribadi terus kayak.
Ya, harapannya justru lebih baik.
Kalau uang yang diterima lebih banyak, harusnya pelayanan semakin baik.
Infrastruktur semakin baik.
Ya harus sebanding dengan kenaikan dan juga buat keuntungan yang bisa didapat oleh masyarakat gitu.